Dr. Rian Tamrin atau yang dikenal dengan Dr. Oz Indonesia.
Jumat subuh sekitar pukul 3.30 mengembuskan nafas terakhir di rumah kakak kandungnya.
Di Jalan Kesadaran dan Kesabaran, Kelurahan Tangkerang, Kecamatan Bukit Raya, Kota Pekanbaru.
Anak bungsu dari empat bersaudara ini sejak satu tahun terakhir diketahui mengidap sebuah penyakit.
Pada bagian kepalanya, yakni adanya benjolan pada otak bagian luar.
Penyakit tersebut baru diketahui sejak almarhum berobat ke Malaka pada saat mengalami sakit maag.
Selama sakit, Rian memang sengaja tinggal bersama kakaknya di Pekanbaru.
Di mata keluarga, almarhum dikenal sangat dekat dengan keluarga, terutama para keponakannya.
Usai sholat Jumat, Rian dimakamkan di tempat pemakaman umum Labuai. Zainul Ahsan Tanjung, Pekanbaru, Riau.